Halo. Saya tahu bisnis di terminal dari Bubun.
Dulu dia minta bantuan saya untuk merebut terminal.
Waktu itu saya rugi karena dia gagal.
Tadi dia nelpon saya.
Menyebut orang-orang yang mau kita bikin jadi nggak berguna sebagai temannya.
Cek apa hubungan mereka.
Waktu orang-orang yang jadi backing.
Iwan ada yang ngeroyok di parkiran.
Didu ngasih tahu saya, Iwan ada yang ngeroyok di parkiran.
Ibing juga ngasih tahu saya.
Saya mau ke sana sekarang.
Nanti saya jadi kurang lincah.
Kamu tunggu di sini aja.
Kasih tahu Ujang sama Kang Murad.
Iwan mau duduk.
Kang Cecep mau ke sini.
Bubun juga mau ke sini.
Udah ada Kang Cecep yang mau ke sini.
Kata Iwan, Abubun gak usah ke sini.
Udah ada Kang Cecep yang mau ke sini.
Iya, saya udah tahu.
Iwan, air putih. Siap. Siapa yang ngeroyok kamu?
Tapi kayaknya orang-orang suruhan Bang Edi.
Mereka yang kemarin udah.
Kayaknya lagi di kebon.
Ngecek yang kerja.
Katanya di sana susah sinyal.
Kalau Kang Ujang udah saya telepon, langsung OTW.
Cuma satu badan sakit semua.
Kena pukulan sama tendangan.
Kamu beli minumnya cuma satu?
Saya juga mau minum.
Kenapa belinya cuma satu?
Saya tadi buru-buru.
Memangnya kalau buru-buru nggak bisa beli tiga?
Itu buat Iwan aja.
Halo. Kita bisa ketemu.
Ada keperluan apa?
Buat ngeroyok teman-teman saya.
Saya nggak tahu siapa aja teman-teman kamu.
Dan kamu gak perlu tahu urusan saya.
Maaf, saya sedang sibuk.
Saya tahu bisnis di terminal dari Bubun.
Dulu dia minta bantuan saya untuk merebut terminal.
Waktu itu saya rugi karena dia gagal.
Tadi dia nelpon saya.
Menyebut orang-orang yang mau kita bikin jadi nggak berguna sebagai temannya.
Cek apa hubungan mereka.
Waktu orang-orang yang jadi backing orang-orang di parkiran nyerang anak buah Raymond di parkiran.
Didu nyebut nama salah seorang dari mereka.
Mungkin orang yang namanya Bubun itu juga.
Salah seorang yang menjadi backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Dia dulu mau menguasai terminal.
Kenapa dia sekarang justru jadi salah seorang backing orang-orang di terminal?
Saya nggak tahu, Bang.
Kita harus cari info soal orang yang namanya Bubun.
Dari Didu atau dari temannya yang tukang parkir.
Jangan ke rumah saudara saya kalau lihat keadaan saya begini.
Nanti mereka banyak tanya.
Thank you.
Bye.
ada hal suatu
sekarang cepet banget
A, mau ngambil orderan kecimpring?
Di mana?
Mau ngambil orderan kicimpring.
Ini ada yang mau ngambil orderan kicimpring.
Itu kan tugas Irin.
Irinya kan lagi pergi.
Kita ke tempat Bubun.
Kalau kira-kira ada bahaya.
Kamu gak usah nekat.
Langsung kabur aja.